Kita tunggu sebentar ya.
Ada bahan yang mau.
Ditampilkan untuk publik.
Justru Jumat, Pak. Justru Jumat. Justru Jumat itu yang paling lengkap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jadi tadi sekitar.
Ada 4 orang tadi ya Pak ya.
Metro Jaya dan.
Tim, jadi ada tim penyidik juga.
Dan ada Pak Argo juga di tim.
Humas ya Pak ya.
Cukup panjang tadi, jadi dimulai.
Dari penjelasan progres.
Dan investigasi dari.
Novel Baswedan yang terjadi.
Sekitar bulan April yang lalu.
Ada beberapa perkembangan yang penting.
Yang disampaikan tadi.
Tapi nanti akan disampaikan lebih lanjut.
Oleh Pak Kapolda dan tim secara langsung.
Sebelumnya saya persilahkan dulu.
Kepada Pak Ketua Pak Agus.
silahkan pak agus
Adik-adik sekalian.
Pak Kapolri.
pak kapolda dan
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Atau saya pribadi sudah.
Untuk melaporkan perkembangan.
Dari proses penyelidikan.
Atas musibah yang terjadi pada.
Kalau nggak salah 3 atau 2 minggu yang lalu.
Tapi waktu itu selalu.
Jadi kalau hanya ada dua.
Semuanya tugas keluar kota.
Makanya saya menunggu sampai pimpinan lengkap.
Dan hari ini pun sebenarnya juga nggak lengkap.
Karena Pak Saud kebetulan juga sedang tugas keluar kota.
Tapi saya pikir cukup.
Nah, tapi saya juga tidak ingin informasi itu.
Hanya diketahui oleh pimpinan.
Oleh karena itu saya juga mengajak.
Teman-teman yang biasa melakukan.
Penyelidikan dan penyidikan di KPK.
Untuk datang di forum itu.
Atau bahkan mengkritisi.
Dari paparan itu.
Perkembangan sudah disampaikan.
Tapi yang perlu kita apresiasi sebetulnya.
Ada kemajuan yang cukup.
Karena paling tidak.
Idam akan menjelaskan.
Ya, paling tidak juga.
Dimintakan tolong misalkan pada.
Mengenai gambar-gambar itu.
Supaya jelas, kemudian.
Polri juga secara sungguh-sungguh.
Mempergunakan peralatan yang tersedia di Polri.
Nanti akan diceritakan.
Penyelidik dan penyidik yang kemudian.
Untuk penyelidikan ini.
Ini kita cukup mengapresiasi.
Bahkan di dalam tadi terakhirnya.
Kami Pak Febri.
Itu juga menyarankan.
Bagaimana kalau informasi semacam ini?
Juga di-share kepada.
Beberapa prominent person ya.
Yang kemudian supaya informasinya.
Tidak selalu skeptis, tidak selalu.
Dari sisi yang negatif.
Nah, ini mungkin nanti direncanakan.
Pak Febri akan mengundang itu.
Karena perkembangannya cukup baik.
Kalaupun nanti di-share ke
Beberapa orang itu juga tidak mengganggu.
Penyelidikan yang sedang berjalan.
Nah, sekali lagi saya
Atas nama pribadi dan lembaga.
Sangat mengucapkan terima kasih.
Dan kami berharap.
Betul berharap bahwa.
Sehingga terjadi musibah itu.
Nanti pada waktunya.
Bisa kita ketemukan dalam waktu.
Tidak terlalu lama.
Jadi mari kita berdoa untuk itu.
Tapi untuk penjelasannya mungkin.
Pak Idam dan tim.
Pak Kapolda dan tim.
Walaupun pasti tidak bisa semuanya.
Diungkap pada Anda.
Karena penyelidikan masih berjalan.
Penyidikan masih berlangsung.
Pasti masih ada hal yang rahasia yang tidak bisa diungkapkan ke Anda.
Itu Mas Ferdi.
Mungkin dipersilahkan saja Pak Kapolda.
Idam untuk.
Menyampaikan beberapa hal.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita sekalian.
Terima kasih Bapak Ketua.
Yang telah memberikan kesempatan.
Kepada kami jajaran Polda Metro Jaya.
Yang pertama tadi.
Seperti yang Bapak Ketua bilang.
Memang kami sejak 2 minggu yang lalu.
Sudah melaporkan kepada Bapak Ketua.
Memberikan informasi tentang progres penanganan penyelidikan kasus yang terjadi pada 11 April terhadap Saudara Novel Baswedan.
Bahwa kami di Polda Metro Jaya.
Mabes Polri. Kemudian terakhir Bapak Kapolri bertemu dengan pimpinan KPK pada tanggal 17 31 Juli di
Di sini untuk memberikan progres tentang perkembangan hasil penyelidikan.
Nah, saya ingin memberikan informasi yang tadinya kita sudah diskusikan di atas bersama teman-teman dari KPK.
Yang pertama adalah kami bekerja untuk membuat terang satu tindak pidana ini, kami tidak bekerja sendiri.
Kami juga dibantu oleh AFP, Australian Federal Police.
Kemudian kami juga di backup oleh Pus Inafis Mabes Polri.
Karena beberapa CCTV yang ada di TKP yang kita kumpulkan.
Itu memang membutuhkan kerjasama kita dengan.
Pihak luar negeri. Kalau misalnya kita baru lakukan sekarang-sekarang, karena memang untuk melakukan kerjasama antar polisi luar negeri.
Kita butuh waktu dari sisi administrasi.
Rekan-rekan sekalian, yang kedua, Polda Metro Jaya di dalam pelaksanaan penyelidikan ini kami diawasi langsung oleh Mabes Polri.
Diaudit investigasi oleh Mabes Polri, di mana tim Mabes Polri ini diketuai.
Oleh langsung oleh Bapak Kadif Propam Polri dan dua wakilnya dari bintang 1 yang berasal dari Irwasum dan dari Bareskrim. Kenapa?
Ada tim audit investigasi dari Mabes Polri, ini dikandung maksud untuk melihat, mengawasi.
Yang dilakukan oleh penyidik-penyidik Polda Metro Jaya ini sudah on the track.
Di dalam proses perjalanan penyelidikan ini, sudah kurang lebih 66 saksi yang kita periksa.
Kemudian dari beberapa saksi yang kita lakukan sejak 2-3 bulan belakangan ini.
Lalu mengerucutlah pada dua orang yang diduga sebagai pelaku penyiraman terhadap korban.
Mungkin saya ingin memberi gambaran rekan-rekan.
Rekan-rekan sekalian, ini informasi yang kita dapat dari saksi S.
Kemudian yang kedua.
Yang tadi ini kita dapat dari saksi SN.
Yang tadi saksi S.
Kita bisa mendapatkan gambar ini tentu dengan proses.
Seperti tadi yang saya katakan.
Rekan-rekan, proses kerjasama bantuan yang diberikan oleh Australian Federal Police.
Maupun bantuan backup penyidikan yang diberikan oleh jajaran Pusinafis Mabes Polri.
Kedua orang ini adalah yang diduga.
Yang diduga terlibat di dalam.
Penyiraman korban.
Atas nama Novel Baswedan.
Untuk itu, kami juga dari Polda Metro Jaya.
membuka hotline dengan nomor telepon delapan ratus tiga belas sembilan ratus delapan puluh delapan empat puluh empat ribu empat ratus tujuh puluh empat
Jam, ada operatornya, ada ruangannya di Polda Metro Jaya yang memang kita siapkan.
Sehingga kami berharap.
Kerjasama serta bantuan dari masyarakat.
Untuk.
Bisa memberikan informasi kepada jajaran Polda Metro Jaya.
Ataupun kepada teman-teman yang ada di KPK.
Kalau memang ada yang bisa memberikan informasi dengan informasi yang kami berikan tadi.
Rekan-rekan sekalian, kami juga tadi secara resmi menyampaikan surat kepada Bapak Pimpinan KPK.
Dari Polda Metro.
Meminta agar teman-teman penyidik dari KPK bisa ke.
Bekerja sama dengan penyidik kami.
Baik apakah itu dalam bentuk asistensi.
Apakah itu dalam bentuk kerjasama dalam satu wadah yang kita telah siapkan di jajaran Direktorat Kriminal Umum.
Supaya apa pun.
Kegiatan yang kita lakukan di dalam proses penyelidikan dan penyidikan ini.
Teman-teman KPK juga bisa melihat langsung.
Apakah di dalam tim yang sama ini bisa juga memberi.
Saling memberi masukan.
Atau memang kalau ada penyelidikan yang akan kita lakukan di mana di mana.
Teman-teman dari penyidik KPK juga bisa bersama-sama dengan penyidik kami.
Khusus untuk kasus ini.
Merupakan kasus yang sangat serius bagi jajaran Polda Metro Jaya.
Untuk menunjukkan keseriusan tadi.
Saya tidak menugaskan para penyidik ini di tempat tugas-tugas yang lain.
Tetapi mereka hanya fokus untuk menangani penyelidikan kasus masalah Novel Baswedan ini.
Mungkin rekan-rekan tahu di Polda Metro Jaya ini.
Kalau ada demo besar-besaran, semua penyidik turun.
Tapi khusus untuk kasus Novel mereka saya tidak libatkan.
Sehingga mereka hanya fokus dan setiap minggu kita lakukan ANEP.
Saya pimpin langsung dan di dalam sprint ini saya adalah penanggung jawab.
Dan bagi Polda Metro, kasus ini merupakan kasus yang memang kita atensikan.
Kalau 7 bulan sampai hari ini kita.
Belum bisa mengungkap, mungkin bisa.
Satu sisi ini terasa lama, tapi rekan-rekan, saya
Saya ingin juga memberi gambaran bahwa.
Banyak di antara kasus-kasus.
Baik yang terjadi di Indonesia maupun.
Di luar negeri itu bisa juga dilakukan bertahun-tahun.
Untuk itu kami berharap dukungan kerjasama.
Serta bantuan dari masyarakat.

Dengan keseriusan kami, kami ingin segera juga untuk bagaimana bisa mengungkap kasus ini.
Mohon doanya, semoga Tuhan selalu memberkati kita.
Sehingga kita juga bisa bekerja dengan baik dan benar dan segera mungkin kita bisa mengungkap kasus ini.
Saya kira demikian, Pak. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Nanti sesi tanya jawab kita buka ya.
Oke, saat ini biar kita sampaikan dulu beberapa informasinya.
Pak Argo, mungkin ada tambahan, Pak? Sudah cukup.
Pak Niko mungkin ada tambahan, cukup ya?
Saya kira kita buka dulu sesi tanya jawab ya.
Kita buka dua sesi saja.
Sesi pertama, satu.
Silahkan kalau ada yang lain yang ingin bertanya, dua.
Cukup dua orang di sesi pertama ya.
Saya Jupen dari metrotvnews.com.
Tadi kan dipaparkan buat sketsanya ya Pak ya.
Itu kan mengingat sketsa ini sebelumnya juga sudah pernah dirilis oleh Polda Metro.
Nah, saya mau nanya persentase dari sketsa yang Bapak rilis.
Hari ini itu presentasinya berapa ya Pak?
Menunjuk kepada, mengarah kepada pelaku atau tidak itu?
Persentasenya aja, Pak.
Ya, terima kasih.
Saya Ita dari merdeka.com.
Pak, mau tanya untuk dua orang ini statusnya masih saksi atau sudah tersangka?
Lalu tadi kan Bapak menunjukkan.
Lalu tadi kan Bapak menunjukkan dua gambar yang diduga pelaku.
Ini sudah tahu keberadaannya di mana atau belum?
Lalu kalau misalnya tadi kan Bapak juga menyampaikan karena membuka hotline, lalu ada posko pengaduan.
Apakah dari pihak Polda Metro Jaya sudah memasukkan dua orang ini sebagai daftar pencarian orang?
Lalu ya, dua orang ini diduga motifnya apa, Pak, sampai mengarah diduga pelaku penyiraman? Terima kasih. Oke, cukup ya untuk sesi satu. Silakan Pak Idam. Baik, kalau dari hasil keterangan saksi ini mengarah sudah 90% bahwa dua gambar tadi itu diduga.
Pertanyaan rekan yang tadi, tentu kalau motif tunggu aja kalau sudah ketangkap baru saya tahu apa motifnya.
Karena proses penyelidikan memang kita lakukan juga dua langkah. Langkah yang pertama adalah induktif, tadi kita mulai dari TKP rekan-rekan sampai sekarang, kemudian deduktif juga.
Kalau deduktif itu menyangkut masalah motif. Motif ini banyak yang bisa mungkin.
Diri dia, keluarga dia, mungkin latar.
Belakang pekerjaannya banyak, tapi itu secara kita juga lagi sudah mapping. Kita sudah mapping perlahan-lahan.
Kemudian kalau masalah identitas atau nama itu belum, makanya kita membuka hotline.
Kami berharap bekerja sama dengan masyarakat karena kita tidak mau berpersepsi, tidak mau berasumsi.
Kita bekerja menampilkan gambar ini semua berdasarkan fakta.
Tidak ada yang.
Kita tidak bisa berasumsi. Saya kira itu. Terima kasih, Mas.
Ada tambahan, Pak Argo?
Mungkin ini yang tadi juga ditanyakan, Pak.
Yang diperlihatkan tadi adalah gambar dan belum ada nama ya Pak Idam ya.
Jadi proses pencarian orang yang dilakukan.
Karena ini terkait tadi pertanyaannya, kalau masuk daftar pencarian orang kan sudah harus ada identitas dan segala macam.
Pak Argo mau menambahkan?
Kalau masih ada pertanyaan.
Ini sesi terakhir.
Oke, satu orang, silakan.
Selamat siang Pak, saya Syaza dari Metro TV.
Kemarin beberapa saat yang lalu banyak desakan untuk membuat TGPF.
Apakah dengan koordinasi dan perkembangan yang sekarang terjadi?
Proses desakan-desakan untuk membuat TGPF ini artinya tidak akan dilakukan atau seperti apa?
Pak Agus, terima kasih.
Ya, kalau tadi kita melihat keseriusan teman-teman Polri menangani ini, terutama Polda Metro.
Sebetulnya kalau Anda lihat daftar kegiatannya ya mulai pertama sampai hari ini.
Itu kalau diungkapkan tadi berapa 8 meter ya.
Nah, oleh karena itu kalau kita lihat ya.
Effortnya, lihat juga langkah-langkah yang sudah dilakukan.
Diceritakan bahkan untuk mencari muk yang untuk tempatnya itu kemudian ke mana saja.
Itu diciptakan banyak sekali.
Jadi oleh karena itu kok kami melihat keseriusan itu.
Oleh karena itu kami juga ingin seperti tadi disarankan Mas Febri.
Mungkin nanti ada sesi yang kemudian mengundang beberapa prominent person ya.
Kan banyak yang kemudian meragukan langkah-langkah yang telah dilakukan.
Mudah-mudahan dengan melihat gambaran tadi.
Kita di KPK juga melihat tadi dan saya seperti yang saya sampaikan di depan.
Saya juga melibatkan deputi, semua direktur di penindakan.
Kemudian Ketua Satgas yang kebetulan tidak bertugas juga hadir.
Jadi dari WP juga ada yang hadir.
jadi mudah mudahan lebih memahami apa yang telah dilakukan
Lebih memahami apa yang telah dilakukan.
Nah, nanti kalau langkah seperti ini dijelaskan kepada beberapa prominent person.
Mungkin juga mereka bisa memahami apa yang telah dilakukan ya.
Jadi ya mungkin belum waktunya lah kalau kita melihat itu.
Karena hasilnya sebetulnya sudah ada beberapa titik terang.
Walaupun pasti masih memerlukan kerja keras.
Oleh karena itu di akhir presentasi saya juga.
Memohon kita, mari kita berdoa semua.
Mudah-mudahan kerja keras ini juga mendapatkan tunjuk bimbingan.
Mendapatkan bimbingan dan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala.
Supaya orang yang berbuat, yang menyebabkan saudara Novel Baswedan mengalami musibah seperti itu.
Bisa kita temukan dan bisa kita bawa ke proses hukum yang.
Sebagaimana ketentuan perundang-undangan kita.
Oke, saya kira cukup.
Karena ya, sabar.
Jadi sesi tanya jawabnya cukup.
Kalau masih dibutuhkan untuk foto dan gambar.
Kita tutup dulu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Silakan Pak, mungkin mau berdiri atau gimana.